Puluhan siswa sebuah sekolah dasar di Kota Batu Rabu siang harus dilarikan ke puskesmas lantaran keracunan.
Mereka mengeluh mual dan pusing usai meminum susu segar kemasan milik Dinas Pendidikan Kota Batu.
Siswa SD Pandanrejo 1, Kota Batu Rabu Siang harus dilarikan ke Puskesmas Bumi Aji.
Mereka mengeluhkan pusing dan mual usai meminum susu, program penambahan nutrisi siswa Dinas Pendidikan Kota Batu.
Bahkan mereka terlihat lemas saat berada di ruang unit gawat darurat puskesmas setempat.
Diduga kuat mereka mengalami keracunan susu produk olahan koperasi unit desa Kota Batu.
Beberapa korban mengaku rasa susu yang diminum terasa asam dan berbeda dari susu pemberian sebelumnya.
Untuk rasa susunya tadi gimana, Dek? Asam-asam. Itu Tadi rasa coklat yang diminum ya? Coklat-coklat asam. Iya. Biasanya ada perbedaan rasa nggak dengan sebelumnya rasa?
Sementara itu pihak sekolah menjelaskan jika kejadian ini baru terjadi kali ini selama program tambahan nutrisi tersebut berlangsung.
Pihak sekolah juga membantah jika susu yang diberikan telah kadaluarsa karena masih layak konsumsi hingga 8 September 2019.
Pihak puskesmas sendiri masih belum bisa menentukan penyebab peristiwa ini.
Sebelum hasil sampel.
Uji susu dari laboratorium resmi keluar.
Saat ini petugas Puskesmas Bumiaji Kota Batu masih merawat 4 siswa yang mengeluh sakit.
Jika tak kunjung membaik, para siswa akan dirujuk ke rumah sakit terdekat.